Ajian Mantra Kalacakra. Hei alam semesta, dulur aing yang tak kasat mata. Dikira
Kalian bakal bisa.
Membendung aku dengan ajian mantra Kalacakra. Tak bisa. Aku baru tahu.
Kalau Dinda Ambedkasi menguasai ajian mantra.
Tunggu, Dinda. Bukankah mantra Kalacakra memiliki
Tingkat yang kedua. Dan itu hanya bisa dilakukan oleh suami istri.
Mari Dinda, kita gabungkan mantra Kalacakra tingkat kedua.
Angin asal jadi angin.
Cai balik deui jadi cai.
Tanah sing jadi tanah.
Gebrik. Hiji, dua, tilu.
Mantra Kalacakra.
kehukuman memprotok buzz set
Raden, Raden mau dihukum mati.
Paman, aku yang meminta ini semua, Paman. Nanaonan ari Raden? Geus.
Aku akan menggantikan hukuman Ibunda Kentring Manik.
Karena ia telah menyelamatkan nyawaku, Paman.
Bebaskan Raden Walangsungsang! Bebaskan Raden Walangsungsang!
Kami mengampuni Gusti Ratu Kentring Manik. Ya.
Tidak semudah itu melepaskan hukuman dari seseorang.
Algojo, penggal dia.

Mantra Kalacakra tingkat 2.
Mantra Kalacakra tingkat.
Tua, bila digabungkan memang 10 kali lipat kedahsyatannya. Awan. Ya, ai.
Maju ning ati-ati. Jagat sing jadi saksi. Saksi sing jagat.
Ilmu aing mementalkan diri.
anda akan menderita perlindungan keluarga mereka
Makanya jadi orang tuh jangan jahat, nanti mati.
Masuk ke neraka.
Iya kan dong? Dengerin Jang. Siapa kalian semua?